Mas Bas, Dewan Pengawas sekarang ini sepertinya akan ngerem proses penindakan di KPK. Yang masalah ngerem-ngeremnya juga masalah ekspor benih lobster ini menarik juga, lagi rame ketika Bu Susi nge-tweet.
Publik yang juga menarik untuk kita bahas. Kita coba lihat informasi pengantar berikut ini. Kementerian Kelautan dan Perikanan mewacanakan mengekspor benih lobster.
Menteri KKP Edhy Prabowo menyatakan ekspor benih lobster justru akan mendatangkan keuntungan dan berkontribusi bagi ekonomi nasional.
Pemerintah dapat menarik pajak dan bea keluar atas ekspor benih lobster.
Namun tak serta-merta mengurangi pemenuhan kebutuhan benih lobster dalam negeri. Begitu juga dalam kebutuhan budidaya.
Ya, ekspor lobster ini masih terus pengkajian karena memang menyangkut banyak.
Anda sendiri kan tahu, baru kita umum bicara rencana saja udah macam-macam ya beritanya.
Tapi saya pikir nggak ada masalah, ini bagian daripada kebijakan ekspor, mau ekspor atau tidak, itu kan tergantung nanti hasil penelaahannya seperti apa.
Menanggapi wacana pembukaan larangan ekspor benih lobster Edi Prabowo,
Menteri Kelautan dan Perikanan sebelumnya Susi Pujiastuti pun angkat bicara.
Ia menyayangkan kebijakan tersebut turut didukung oleh Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menurut Susi, potensi ekonomi akan semakin besar dihasilkan.
Jika lobster diekspor setelah besar, bukan saat masih menjadi benih.
Kegelisahan Susi pun beralasan.
Pasalnya, larangan ekspor benih lobster diterapkan saat Susi Pujiastuti.
Menjabat sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan periode 2000.
Larangan tersebut pun tertuang dalam Peraturan Menteri Nomor 56 Tahun 2016.
Tentang larangan penangkapan dan atau pengeluaran lobster, kepiting, dan rajungan dari Indonesia.
Salah satu poinnya adalah melarang lobster di bawah 200 gram ditangkap serta diperjualbelikan.
PPATK sebelumnya melaporkan aliran dana penyelundupan benih lobster ke luar negeri mencapai
pertama penyelundupan benih lobster di indonesia

Dana ini digunakan untuk mendanai pengepul dalam negeri dan membeli benih tangkapan nelayan lokal.
Diketahui melalui pernyataan Ketua PPATK kepada cnnindonesia.com.
Dana tersebut berasal dari bandar di luar negeri yang dialirkan ke sejumlah pengepul di Indonesia.
Penyelundupan benih lobster terindikasi tindak pidana pencucian uang.

Siapa di belakangnya atau ada apa yang indera penciuman Anda?
Ya belakangan lah dari Ibu Susi Pudjiastuti, mantan Menteri Kelautan.
Dan Perikanan soal lobster-lobster ini hari apa nih ya? Desember 10. Oke, lobster yang di mana nih? Kok hilang?
Oke, nah ini dia gambarnya ya.
Lobster yang bernilai ekonomi tinggi tidak boleh punah hanya karena ketamakan kita untuk menjual bibitnya dengan harga seperseratusnya pun tidak. Astagfirullah.
Karena Tuhan tidak boleh kita kufur akan nikmat darinya.
Ini udah pakai bahasa bahasanya apa Mas Azul nih.
Mas Bas, gimana Anda menerjemahkan?
What's going on? Ini hanya sekedar beda kebijakan atau ada hal prinsipil lain yang coba diangkat oleh Bu Susi gitu?
Beda kebijakan yang dieksekusi terlalu cepat menurut saya.
Harusnya menteri yang baru nggak begitu terburu-buru mengatakan atau berniat untuk mengubah aturan tentang ekspor benih lobster.
Tenang dulu lah, butuh waktu 2-3 bulan baru mengambil keputusan untuk mengubah aturan.
Jadi akhirnya masyarakat publik yang kadung cinta kepada Bu Susi bergejolak.
Dan saya kira Iya.
Publik juga sebenarnya nggak ngerti-ngerti amat nih lobster mau diapain benihnya gitu-gitu misalnya kan.
Tapi persepsi masyarakat publik ya dia lebih mengerti.
Dia lebih membela kepentingan nasional kita.
Menenggelamkan kapal itu gaungnya sangat positif.
Makanya dia dibela terus.
Bisa saja menteri yang baru juga benar.
Jadi saya kira komunikasi publik dari pemerintah telah gagal untuk memberikan pesan kepada masyarakat.
Ini loh masalah yang.
Sebenarnya sekarang kita cuma meraba-raba aja.
Kayak teori gajah.
Orang cacat megang gajah, gajah itu kayak apa?
Kayak belalai, ya kayak buntut.
Tapi Bang Goar, apa yang membuat Bu Susi itu kemudian begitu stand out keluar dan mengkritik secara terbuka menteri yang baru?
Ya gini, karena Bu Susi tahu persis upaya dia melarang ekspor benih itu bukannya tanpa alasan.
Dia ingin menjaga kekayaan laut kita.
Itu untuk jangka panjang.
Jadi ini kan sebetulnya kepentingan jangka panjang versus kepentingan jangka pendek.
Kepentingan jangka pendek adalah kepentingan ekonomi.
Kepentingan ekonomi dari mungkin bisa nelayan atau eksportir.
Eksportir laut, ikan, dan seterusnya.
Umumnya adalah dia sudah mati.
Tetapi mengapa seperti itu?
Sebetulnya kalau kita sabar sedikit, benih-benih lobster itu kemudian dibiakkan dulu dalam hitungan 3 tahun misalnya.
Maka dia hasilnya juga akan berlimpah-limpah.
Akan kalau Bu Susi tadi menyebut 100 kali lipat.
Daripada dijual ekspor benihnya.
Nah, kalau sudah dewasa dia bisa 100 kali lipat, maka income yang didapat juga akan 100 kali lipat. 100 kali lipat.
Tetapi ini butuh ikhtiar yang kerja keras.
Satu, teknologinya harus benar.
Lalu yang selanjutnya ya.
Kita harus sabar.
Sabar, karena ini juga untuk kepentingan jangka panjang.
Saya pelajarin beberapa angka statistik yang di-tweet oleh Bu Susi ya.
Salah satunya yang menarik adalah bahwa kalau dia digemukkan, apa namanya, si lobster itu.
Memang ada peningkatan pendapatan secara ekonomi dari penggemukan lobster.
Tapi overall antara penggemukan dengan yang menggemuk sendiri di alam, itu semua total kalau angkanya di total itu turun.
Jadi Susi mau mengatakan bahwa biarkan saja lobster itu tumbuh dan besar di alam, lalu nanti setelah besar kita ambil.
Nah, setelah besar itu ukurannya apa? 200 tadi, 200 gram tadi, gitu kan.
Jadi yang di bawah 200 gram nggak boleh.
Kalau itu dia bilang dia akan gede sekali.
Dan pendapatan kita sebagai negara maritim akan mendapatkan yang besar sekali dan angkanya naik.
Dia bisa tunjukkan itu.
Nah, itu yang terjadi di banyak negara sebetulnya.
Jadi negara-negara besar pengekspor dan produsen lobster itu adalah mereka yang membiarkan nelayan mengambilnya dari alam.
Yang harus dicatat adalah lobster itu tidak bisa di breeding.
Tidak bisa dikawin-kawinkan seperti sapi.
tidak bisa begitu ya
Nggak bisa. Dia.
tidak bisa dicangkau atau setek gitu juga ya
Bisa, jadi alami.
Kalau bayi diambil dan digemukkan, bayi diambil dan digemukkan, maka sebetulnya potensi untuk apa namanya si lobster itu breeding di antara mereka sendiri akan menjadi kecil.
Karena begitu dewasa sudah langsung ditaruh di satu tempat tertentu kan untuk dikonsumsi.
Jadi nggak ada proses kawin mawin gitu.
Nah, yang juga harus dicatat adalah breeding di antara mereka itu dilakukan di laut yang bawah.
Nah, para pengambil lobster bayi itu memancingnya dengan pakai lampu.
Jadi di atas laut di malam hari ditaruh Petromax lalu dia naik itu naik ke atas.
Jadi itu yang diambil.
Jadi bagaimana dampak dari itu semua?
Nah, saya lihat memang Bu Susi kan pikiran-pikirannya agak environmentalis gitu ya.
Dia sangat peduli pada lingkungan.
Which is itu oke gitu menurut saya.
Dan nggak cocok memang dengan semangat zaman sekarang ya. Kalau pakai kita yang Kalau
Cepat gitu. Kalau mau mengejar pertumbuhan ekonomi, kesejahteraan nelayan, pendapatan nelayan yang juga naik gitu kan harus menjadi bumper ekonomi.
Itu yang ditolak tuh, Bud, soal nelayan tadi.
Tadi kan ada angkanya juga, nelayan itu menjual benih lobster itu 3.000.
Sementara di pasar di Vietnam sana 100 ribu.
Jadi cuma Apa yang Anda baca Yang diuntungkan pedagang gitu.
Masalahnya apa yang Anda baca dari kebijakannya Edi Prabowo ini?
Kenapa begitu ekstrim perbedaannya?
Kalau kita lihat di awal-awal beliau mengatakan kayaknya era penenggelaman kapal sudah it's over gitu.
Kita masuk ke era budidaya dan banyak hal lainnya.
Jadi penenggelaman kapal ala Susi yang tadi Mas Bas katakan menjadi salah satu apa namanya yang menjadi gaung gitu, itu sudah over.
Sekarang juga ini juga akan dihapus gini.
Ini menurut Anda gimana? Tuntutan.
Tuntutan ini, tuntutan untuk kita mendatangkan cash flow lah kira-kira begitu.
Mendatangkan income bagi negara ini.
Lebih juga tuntutan untuk pertumbuhan ekonomi.
Seperti kita tahu tahun depan 2020 ini semua lembaga maupun analis ekonomi menyebutkan sebagai tahun buram dari sisi ekonomi.
Nah, dalam posisi yang seperti itu kita masih menghadapi current account deficit.
Lalu kemudian ada triple defisit yang defisit transaksi berjalan.
Nah, untuk mengurangi ini perlu hal-hal baru, potensi-potensi yang ada untuk mendatangkan income.
Nah, salah satu yang dianggap bisa mendatangkan itu dan memicu pertumbuhan, memacu pertumbuhan adalah benih lobster tadi itu.
Yang juga ekspor kan, kalau kita bicara ekspor berarti CAD-nya bisa ditipiskan di situ.
Ditipiskan, betul.
Nah itu kemudian apalagi ada basis argumentasi secara penelitian yang menunjukkan tadi itu.
Apakah setelah ramai kayak gini, apa yang mungkin ke depannya kita akan bayangkan dari benih lobster?
Apakah kebijakan ini akan direvisi atau seperti apa?
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Nah, bicara kelautan ini memang apakah ansih seperti
Keinginan dari kelompok-kelompok tertentu yang ingin menangguk untung dari penjualan.
Apa ekspor dari apa benih lobster tadi gitu, tapi kita nggak punya bukti. Tapi yang
Saya kira alasan yang paling sahih adalah soal pertumbuhan ekonomi, kita dikejar dengan segalanya.
Begitu. Tapi bisa juga kalau mau adalah ini menjadi sebuah kampanye politik karena menterinya.
Kan datang dari Gerindra kan partai. Ya bisa menguntungkan nelayan, bisa juga begitu Bud gitu.
Tapi kalau dengan seterkenalnya Bu Susi seperti ini yang kalau kita lihat trending berhari-hari.
Misalnya isu ini ya, ini kan Bu Susi mendapatkan perhatian dan mendapatkan dukungan juga cukup.
Banyak dari netizen. Ini bukannya agak merugikan, justru agak kontradiktif dengan apa yang Anda
Katakan karena justru image kepada si menteri, kepada pemerintah, bahkan partai politik yang ada di.
Belakang menteri itu menjadi lebih jelek Mas Bas gimana? Sayangnya Susi nggak punya partai. Sama juga.
Sayangnya Yonan nggak punya partai. Dua orang yang ditangisi, kenapa nggak jadi menteri lagi?
Susi dan Yonan. Dan itu real dan mereka bekerja baik untuk negara ini. Jangan diragukan.
Nasionalismenya, jangan diragukan kemampuannya, jangan diragukan juga apa namanya integritasnya.
Nah, ini yang menjadi tanda tanya besar, kenapa Presiden Jokowi mengganti dua menteri Nah, menurut
Anda apa aroma amisnya ada nggak kalau kita lihat? Mungkin karena Jokowi tidak mendapat masukan.
Yang mencukupi dari orang-orang yang ada di sekitar dia. Dia pernah bicara kan tentang.
Entah Susi, entah Yonan, dia bilang.
Katanya ada menteri yang nggak pernah.
Datang ke sidang.
Atau rapat Menko.
Ya kita tahu siapa orangnya.
Itu sangat menggampangkan.
Kenapa presiden bicara seperti itu.
Harusnya nggak perlu. Atau
Kalau memang mau menilai kinerja.
Menteri, mbok ya lebih lengkap lah.
Ini kita punya 3 menit terakhir. Di
Segmen ini, Bang Kohar, Anda lihat memang.
Kebijakan Susi itu banyak yang salah, banyak yang ngawur.
Sehingga harus betul-betul di.
Dibatalkan secara ekstrim.
Di awal menteri yang baru gitu.
Mungkin terlalu progresif ya.
Ada beberapa untuk beberapa kalangan terlalu.
Progresif dan jangkauannya tadi itu.
Sangat melihat bagaimana.
Ekosistem laut itu ditegakkan.
Meskipun suffer di awal gitu ya.
Dia pokoknya dia hajar dulu.
Sementara di belakang ini.
Pasti risikonya akan banyak.
Ya, karena seperti kayak dia seperti.
Bangunan pasir, begitu dia dibabat.
Ya runtuh itu semua.
Dan Susi ingin membangun lagi.
Bu Susi ingin membangun lagi bagaimana ini.
Menjadi sebuah bangunan yang kokoh untuk jangka panjang.
Kedaulatan laut itu yang diperjuangkan.
Nah, persoalannya kan kemudian.
Yang ditunggu-tunggu 5 tahun.
Bagaimana nih hasil dari laut nih?
Memang kurang cukup berhasil dengan tabrak menabrak.
Itu yang mengorbankan banyak musuh gitu misalnya.
Menciptakan banyak musuh.
Tabrak menabrak itu punya hasil yang bagus nggak?
Kalau menurut Susi.
Semua itu ada hasilnya. Dia.
Dia kasih statistik sebetulnya.
Di dalam berbagai rapat lah, ratas, di DPR.
Ada kasih statistik yang naik gitu. Ada.
Tentu saja, tentu saja.
Di dalam pemerintahan yang punya perspektif.
Yang berbeda gitu. Saya mau sebut saja misalnya dulu.
Pak Yusuf Kala gitu.
Sejumlah tempat pengelolaan ikan.
Di daerah Sulawesi.
Itu kan juga bahwa Pak JK memberi.
Peringatan keras waktu itu kan.
Tapi Susi memberikan fakta berbeda gitu kan.
Soal penenggelaman kapal juga begitu.
Jadi sebetulnya dalam
Sebuah kabinet yang
Atau dalam sebuah pemerintahan yang memunculkan.
Berbagai versi itu leadership presiden.
Menjadi sangat penting dengan untuk melihat.
Segala persoalan dari kacamata yang lebih jernih.
Saya berangkat dari kata-kata Bang Kohar.
Bahwa Susi ketika ingin melakukan.
Sesuatu yang progresif menabrak banyak.
Pasti yang ditabrak itu kalau nggak lecet.
Luka atau enggak paling enggak dengkulnya.
Sakit gitu kan, ini pasti ada orang marah.
Ini fight back nggak dari orang orang itu?
Ini bentuk kita bisa simpulkan.
Ini fight back kepada Susi nggak?
Enggak juga ya. Yang penting.
Sekarang yang saya lihat adalah.
Banyak publik yang mengharapkan.
Susi dan Jonan kembali masuk.
Bukan sebagai menteri loh.
Kalau bicara mengenai endorse mengendorse.
DPR Amerika ini kabarnya sudah.
Tidak mau lagi mengendorse Presiden Trump.
Bahkan nggak sabar kayak menunggu.
Untuk pemilu 2020. Jadi sebelum
Pemilu 2020 kita tabrak.
Bisa petik dari pemakzulan.
Itu kita akan bahas itu saja dah.